Sejumlah toko di pusat penjualan oleh-oleh khas Malang pekan ini ramai pengunjung. Rata-rata
Pengunjung merupakan wisatawan dari luar Kota Malang yang menyempatkan diri untuk membeli.
Oleh-oleh usai liburan dan berwisata di Kota Malang. Oleh untuk mertuaku kayak keripik tempe kan.
Oleh-oleh khas Malang. Mau dibawa ke Kediri. Sering banget, Mas, setiap pulang pasti ke sini. Karena
Khas ya Mas, kayak keripik apel apa ini kayak keripik-keripik buah kayak gitu. Menurut pedagang, permintaan
Oleh-oleh meningkat hingga 3 kali lipat dibanding tahun lalu. Oleh-oleh yang diminati
Pengunjung yakni keripik tempe, keripik buah, dan sari apel. Sepertinya naik, Tambah naik ya. Naik. Tahun lalu.
3 ton. Mulai ramenya sekitar satu minggu sebelum Lebaran. Itu sudah mulai ada banyak orang.
Oleh-oleh juga diburu para pemudik yang melintas di jalur Pantura Cirebon, Jawa Barat.
Kerupuk khas Cirebon kerap menjadi pilihan untuk dibawa kembali ke kota tujuan. Selasa siang, para
Oleh-oleh kerupuk khas Cirebon ramai dihampiri pembeli. Para pemudik rata-rata mencari oleh-oleh di
Jalur arus balik yang mereka lintasi. Kerupuk khas Cirebon seperti kerupuk melarat dan kerupuk
Kulit ramba kerap dibeli pemudik dalam jumlah banyak. Di Brebes. Dari Brebes. Iya. Kembali lagi ke? Mau pulang.
Ke Cikampek. Cikampek. Ini tadi di Brebes emang nggak sempet bawa oleh-oleh atau gimana? Nggak sempet sih tadi, langsung ya.
Langsung jalan. Jadi nyarinya di ini aja lah, di jalan aja. Ada kerupuk. Kerupuk khas Cirebon. Iya, khas Cirebon. Buat apa nanti di sana? Ya buat dibagiin. Oleh-oleh. Salah
Satu penjual mengaku omsetnya meningkat hingga 10 kali lipat. Jika di hari biasa penjualan mencapai
Ribu rupiah per hari, pada arus balik meningkat menjadi 5 juta rupiah per hari.
Arus balik Lebaran juga memberi berkah bagi pedagang oleh-oleh khas Purwokerto, Jawa Tengah.
Pemudik umumnya membeli mendoan mulai dari keripik tempe mendoan, mendoan goreng, hingga
Paket mendoan mentah plus bumbu dan sambal kecap. Keripik mendoan yang dijual terbagi dalam beberapa
Ukuran dan varian rasa. Harganya berkisar antara Rp20.000 hingga Rp40.000. Pemilik toko mengaku
Dibanding tahun lalu. Paling banyak dicari di sini tentunya tempe mendoan ya. Juga makanan pendamping-pendampingnya seperti keripik tempe, keripik daging. Kalau omset sendiri memang.